Kita ketemu lagi.
Mau apa kalian?
Aku akan segera pergi.
Tapi setelah memberimu hadiah.
Putri Anda tidak akan selamat.
Kecuali apa, Pak?
Satu-satunya penawar racun ini.
Hanyalah pucuk bunga buladi.
Itu pun hanya ada di Gua Kematian.

kau akan berada di gua kematian
Menurut kabar yang saya dengar, tidak ada satu orang pun yang bisa keluar dengan selamat setelah memasuki gua itu.
Tabib, katakan di mana letak goa kematian itu.
Biar saya yang ke sana untuk mencari pucuk bunga buladi itu.
Aku yang akan pergi ke sana.
Aku adalah calon suaminya Lastri.
Jadi aku yang bertanggung jawab untuk mendapatkan bunga itu.
Sudah, sudah, sudah.
Lebih baik kalian pergi berdua saja.
Biar lebih aman.
Kenapa kamu berhenti?
Bukannya kita harus cepat mendapatkan bunga belading itu.
Lastri lagi sekarat.
Sepertinya kakak sangat khawatir sekali sama Lastri.
Kakak mencintai Lastri, kan?
Sekarang ini bukan waktunya untuk bicara ngelantur.
Kak, kakak nggak usah pura-pura.
Saya sudah dengar cerita kakak sama Lastri tadi siang.
Asal kakak tahu, sampai kapan pun aku tidak akan pernah menyerahkan Rasti ke tangan kakak.
Baik, sedikit pun dalam benak Raka.
Ada niat untuk merebut apa yang kamu miliki.
Selama ini, satu-satunya tujuan kakak adalah untuk membahagiakan kamu.
Kakak benar-benar ikhlas kamu menikah dengan Lastri, Baya.
Selama ini aku berprasangka buruk sama kakak.
Ke gua kematian.
Kita harus cepat mendapatkan bunga bulading itu untuk menyembuhkan calon istri kamu.
Cepatlah kalian berdua menghantarkan nyawa.
Gua kematian ini benar-benar angker.
Oleh sebab itu, kita jangan sampai sembrono.
Kita harus mencari cara supaya kita bisa selamat.
Kita tidak tahu.
Bahaya berasal dari dalam gua ataupun dari luar gua.
Salah satu di antara kita harus berjaga-jaga di luar goa.
Biar kakak yang masuk ke dalam gua.
Kamu berjaga-jaga di luar goa.
Lastri adalah calon istriku.
Jadi aku yang harus masuk dalam gua dan mendapatkan bunga itu.
Kak, tolong beri kesempatan agar aku bisa berkorban buat Lastri.
Kenapa cuma si Baya doang yang masuk?
Aduh, kalau kayak gini, rencana aku bisa gagal.
Itu pasti bunga.
Kamu akan sembuh.
Oi, kau pemuda bodoh. Kamu datang untuk mengantarkan nyawamu.
Hei, naga jelek. Jangan sembarangan kalau bicara, ya. Kita buktikan saja siapa yang akan mampu.
Dasar sombong. Rasakan ini.

Nasibmu tidak akan seperti
Kenapa kamu meninggalkan kakak seperti
Baik. Pengorbananmu tidak akan aku sia-siakan. Aku akan.

Sampai jumpa.